Anda kembali di Redaksi Siang.
Hidangan bola daging berkuah atau bakso adalah salah satu menu yang populer dan sangat akrab di lidah masyarakat Indonesia.
Tidak hanya satu jenis bakso, tapi ada aneka bakso khas daerah yang masing-masing memiliki keistimewaan, penyajian dan juga rasanya.
Indrayani Laksmi akan ajak Anda untuk mengenali dan juga merasakannya lebih dekat. Bakso adalah salah satu kuliner yang mudah ditemukan di Indonesia. Penjualnya mulai dari gerobak keliling, kaki lima, hingga restoran bintang lima.
Sedangkan so yang berarti campuran tepung, bumbu, atau makanan tidak padat. Dampak dari akulturasi budaya, sajian bakso disesuaikan dengan selera konsumen.
Kini ada racikan bakso khas dari beberapa daerah di Nusantara.
Bakso khas Garut bernama Bakso Aci.
Baksonya berwarna putih dan bertekstur kenyal karena terbuat dari tepung sagu.
Bagian dalamnya berisi daging ayam.
Dalam semangkuk bakso aci juga disajikan cuangki.
Sukro kencur, tetelan daging sapi, hingga ceker ayam.
Bakso aci disajikan dengan kuah kaldu sapi bening yang rasanya gurih dan juga dengan perasan jeruk nipis.
Bakso aci Garut ini jelas beda banget dengan bakso-bakso pada umumnya.
Kalau yang biasa kita tahu bakso itu kan terbuat dari tepung tapioka dan juga daging sapi.
Tapi kalau bakso aci khas Garut ini terbuat dari tepung sagu ataupun tepung kanji.
Meski kuliner ini banyak diminati, tapi bakso aci masih tergolong jarang ditemukan di Jakarta.
Rumah makan di kawasan Tebet ini menawarkan menu paket komplit dengan harga Rp23.000.
Selanjutnya, bakso.
Timur ini bertekstur lembut dan memiliki serat daging sapi lunak.
Variasi isian bakso Malang lebih beragam dibanding bakso daerah lain.
Bakso Malang kerap disajikan dengan bakso urat, bakso goreng, siomay, siomay goreng, dan kekian goreng.
Keunikan lainnya terletak pada cara penyajiannya.
Beberapa kedai bakso Malang membiarkan pengunjung memilih dan mengambil sendiri bakso sesuai selera.
Dan yang paling kerasa dari bakso Malang ini, yang paling khasnya itu adalah kuahnya.
Karena mungkin ada tambahan gorengan, jadi kuahnya lebih sedikit berminyak dan juga rasa kaldunya itu kerasa banget di kerongkongan.
Soal kuah, bakso Malang juga terasa gurih karena berasal dari rebusan tulang dan sumsum sapi.
Kedai bakso bakwan Malang di kawasan Rawamangun ini tidak pernah sepi pengunjung.
Satu butir bakso dijual Rp4.500.
Selain rasanya yang istimewa, bakso khas Jawa Tengah ini juga memiliki ciri khas pada isi dan penyajiannya.
Bakso Wonogiri menambahkan mie, bihun, dan sayuran seperti sawi dan toge.
Di Jakarta tidak sulit menemukan pedagang bakso khas Wonogiri.
Menghadirkan konsep terbuka sehingga pengunjung bisa melihat sendiri proses peracikan bakso di gerobak.
Bakso Wonogiri bertekstur kenyal dan banyak mengandung daging.
Racikan bumbu pada adonan bakso menggunakan rempah-rempah.
Sedangkan kuahnya merupakan air rebusan tulang dan tetelan daging sapi serta bawang.
Satu mangkuk bakso Wonogiri dibanderol dengan harga Rp21 sampai Rp26.000.
Yang paling khas dari bakso Wonogiri itu adalah bakso uratnya.
Jadi tekstur dari daging dan juga urat sapinya itu lebih kasar cincangannya.
Jadi pas saat digigit itu terasa banget masih ada kriuk-kriuknya.
Satu lagi bakso khas daerah Nusantara yang juga terkenal yaitu bakso Pontianak.
Keunikan pada bakso ini terletak pada bentuknya yang gepeng dan bertekstur lembut.
Taburan bawang putih turut menambah aroma dan rasa pada kuah bakso.
Yang paling khas dari bakso Pontianak itu adalah bentuknya yang gepeng.
Jadi kalau bakso-bakso dari daerah lain itu biasanya bentuknya bundar.
Jadi kalau misalnya melihat bakso Pontianak itu bentuknya gepeng.
Dan teman makan baksonya itu biasanya pakai kwetiau ini, kwetiau putih.
Dan yang juga
Paling khas dan juga istimewa dari bakso Pontianak adalah kuahnya.
Kuah segar kaldu, dan juga tambahan jeruk kunci sebagai pengganti cuka.
Di rumah makan bakso Pontianak di Cengkareng, Jakarta Barat ini,
Pengunjung bisa memilih dan melihat langsung proses meracik bakso.
Dengan harga Rp2.500 per butir, bakso Pontianak bisa Anda nikmati.
Indrayani Laksmi, Jakarta.